Saudara, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyegel SPBU Rest Area KM 42B Jakarta Cikampek di Teluk Jambe Barat, Karawang, Jawa Barat.
Zulhas menyegel SPBU tersebut karena ditemukan kecurangan atas penggunaan alat tambahan pada 3 dispenser SPBU.
Menteri Perdagangan menyebut ada 3 dispenser yang menggunakan alat tambahan untuk mencurangi jumlah bensin yang keluar.
Secara keseluruhan SPBU memiliki 8 dispenser.
Kementerian Perdagangan akan terus mengecek seluruh SPBU terlebih menjelang arus mudik Lebaran.
Ditemukan adanya dugaan tindak pidana bidang metrologi legal ya.
Sementara Direktur Pemasaran Regional PT Pertamina Patra Niaga Mars Ega Legowo Putra mengungkap modus yang dilakukan oknum SPBU mencurangi meteran pengisian BBM.
Pertamina menyebut oknum itu memanfaatkan sistem digital untuk memanipulasi meteran.
Kalau yang di sini kan ada semacam switch jumper yang di dalam sistem digitalnya.
Kebanyakan kan sistem yang lama mechanical, sekarang sudah mengarah.
Itu tuh biasanya Pak yang mainin itu pengusahanya atau gimana Pak?
Karena bisa jadi juga dari pihak orang operatornya atau mungkin pengawasnya atau sebagainya.